Media sosial sering jadi sasaran untuk mengukur kadar popularitas secara instan.
Menjelang Pilkada Jakarta, masing-masing pasangan calon memiliki strategi sendiri.
Untuk merangkul simpati lewat media sosial.
Terlepas dari isi negatif atau positif setiap cuitan di media sosial,
Cuitan masing-masing seputar pasangan calon terekam baik oleh Twitter.
Mas Teguh melihat performa nih ketiga pasangan calon di Twitter nih.
Kalau dilihat tractionnya, kalau di Twitter ini paling banyak dibicarakan.
Nih, mana sih kalau ngeliat Rex ini?
Kalau kita ngomongin volume percakapan, jadi kita nggak ke analisis sentimen ya.
Cuman volume percakapannya nomor urut 2 sebenarnya yang paling tinggi.
Nggak hanya konten organik yang keluar dari akun Twitter per pasangan.
Tapi juga secara current events itu memang ya ada kasus-kasus AB yang terjadi.
Akhirnya kayak secara organik conversion-nya lebih tinggi.
Memang seperti itu.
Sebagai Partnership Manager di Twitter Indonesia,
Teguh Wicaksono sadar kadang lini masa selalu dipadati oleh akun bot atau akun palsu saat jelang pilkada.
Memiliki tugas mereplikasi cuitan.
Akun palsu diklaim masih mendominasi percakapan di platform ini.
Mengutip BBC Indonesia, dalam waktu satu pekan,
Percakapan pasangan Ahok Djarot hanya melibatkan akun nyata sebesar 38%.
Anies Baswedan 25% dan Agus Yudhoyono 22%.
Kalau bicara soal pilkada pasti ada akun bot ya atau pseudonim ya disebutnya.
Ini nggak cuma di Indonesia doang, di Amerika kemarin pas pilpres di US tuh juga ramai juga tuh di Trump ya.
Ini di Indonesia kalau dari pihak Twitter melihat ini seperti apa sih, Mas? Sebenarnya.
Akun bot itu sesuatu yang saya nggak bisa bilang natural ya.
Cuman itu sesuatu yang sudah lumrah terjadi gitu kan.
Dan yang menarik adalah di Indonesia sekarang audience atau user di Indonesia mereka udah lumayan aware.
Dari struktur dari akun aja kita udah bisa ngeliat kan, apakah kredibilitasnya bisa dipertanggungjawabkan.
Itu identitasnya ada apa enggak, jumlah tweetnya, presence-nya dan seterusnya gitu.
Jadi saya bisa bilang bot itu memang ada, cuman saya nggak merasa itu menjadi ancaman sih.
Apalagi konteksnya untuk pilkada ini.
Tidak hanya sampai di situ, 200.000 cuitan dengan tagar kami Ahok.
Menggetarkan lini masa dan terus bertambah.
Ini membuat media sekelas The Guardian mengutip cuitan Joko Anwar via Twitter.
Untuk mewakili tanggapan warga Jakarta.
Kebijakan dalam menilai suatu cuitan sangat diperlukan.
Karena beberapa bulan ke depan, masyarakat Indonesia masih akan terus disuguhi perang opini.
Seputar Pilkada DKI Jakarta di Twitter.
Radinata Prawira, Jakarta.